Belum tahu, belum di approve.
Sepertinya istri kalian tuh susah banget minta izinnya ya.
Approve itu apaan sih, Ceng?
Istri kamu mengajukan surat cuti.
Kalau misalnya diterima, itu namanya di approve.
Tapi kalau ditolak.
Senyum atuh, Kum.
Boleh sekali lagi?
Saya sama rumah saja.
Sekali lagi, sekali lagi.
Kan bilang sama Esi dulu.
Eh, ini dijual, kum, kum.
Eh, yang tadi udah ditelepon?
Ini nomor teleponnya, Kum.
cocok banget kum ya
Cocok banget, Kum.
Saya yang mau beli rumah.
Berapa harganya?
assalamualaikum salam kos
assalamualaikum salam kos
Bisa nggak saya pinjam dulu?

Nanti Aa pikirin dulu.
Rumah ini bisa longsor kapan saja.

Bagaimana kalau ada si Neng di dalamnya?
Sedangkan saya tidak bisa mengambil.
Keputusan untuk segera pindah.
Kamu nangis, Kum? Kamu ngapain di situ? Nungguin.
Tunggunya di dalam. Sepi.
Rumah yang baru?
Rumah yang lama?
Kalau terjadi longsor gimana?
Kenapa nggak pindah buru-buru?
Kan menunggu keputusan dari kamu.
Cepet pindah, Aa.
Kamu maunya rumah yang seperti apa?
Ngambil keputusan gampang kayak gitu aja nggak bisa.
Semuanya mesti nunggu saya.
Kan cantik anak papa.
Kalau si Em sih pasti pulang, Doi.
Kalau sampai nggak di approve, dia pasti akan pindah ke tempat kerja lain, Doi.
Ditungguin makan sama Teh Febri.
Sepatu kamu.
Eh, Masya Allah, iya lupa eh.
Sekalian dibawa.
Istri kamu pulang, Kum?
Sepertinya istri kalian tuh susah banget minta izinnya ya.
Approve itu apaan sih, Ceng?
Tapi nggak tahu artinya, Ceng.
Istri kamu mengajukan surat cuti.
Kalau misalnya diterima, itu namanya di approve.
Tapi kalau ditolak, itu namanya decline.
Oh. A O A O A.
Aa sudah mikirin.
Terus kumaha, A?
Menurut Aa, kita bagi aja ya.
Selamat pagi, Bapak.
Angga, silakan duduk.
Wah.
Luar biasa, Bu.
Apa udah ada email dari Riyadh?
Siapa siapa aja yang cutinya di approve tahun ini.
Belum ada, Bu Yoyo.
Saya juga masih nunggu.
Tapi yang pulang cuti tahun ini.
Besar kemungkinan banyak, Bu.
Ada gajah di balik batu.
Kalau beli rumah itu tidak seperti beli kacang goreng.
Dilihat dulu yang bener.
Saya udah lihat, Kum.
Saya mau pindah sekarang.
Jangan buru-buru kalau beli rumah.
Kalau beli rumah, lihat dulu arah mata anginnya.
Feng Shui namanya.
Dilihat dulu kiblat ke mana.
Matahari pagi masuk ke jendelanya dari mana?
Jadi rumah kamu bisa bersih dan sehat.
Saya takut, Kum.
Saya mau ke balai desa.
Mau pesen truk.
Kantor desa sebelah sana, Doi.
Ini masih ada beberapa rumah, Pak, yang masih belum kosong.
Jadi mereka belum pindah.
Jadi masih ada yang belum dievakuasi.
Tapi di sebelah sana udah mulai.
Jalannya.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pak.
Aman.
ya beli rumah
Kosong.
jalannya suaranya siapa
cek yang lain
Assalamualaikum Pak Kades.
Barang-barangnya udah siap?
Udah, Pak, tinggal nunggu truk datang.
Sudah dapat jadwal?
Katanya sih abis lohor datangnya.
Berapa orang yang pulang tahun ini?
Katanya mah tahun ini hampir semuanya pulang, Pak.
Sayang sekali ya.
Suasana sedang begini, kita tidak bisa melaksanakan penyambutan.
Eh, Pak Kades.
Belum siap-siap, Dang.
Besok desa ini harus sudah kosong.
Oh, tenang aja Pak Kades.
Saya mah biarin aja itu orang-orang pada pindah dulu.
Kasian, saya mah belakangan aja.
Ya, yaudah kalau gitu saya duluan ya.